Polisi telah menetapkan 10 tersangka dugaan pornografi dan porno aksi di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Mereka adalah 4 orang pengelola pusat kebugaran yang merupakan tempat kejadian perkara.
Orang penari telanjang dan dua orang tamu.
Lainnya merupakan pengunjung dan masih dalam pemeriksaan.
Menurut kepolisian, pesta asusila sudah berlangsung di pusat kebugaran ini selama kurang lebih 1 tahun.
Para penari telanjang dianggap melanggar Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2008 mengenai pornografi dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Sementara itu pengelola dikenakan pasal undang-undang yang sama, pasal 4, dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Utara telah berhasil mengamankan 141 orang.
Dan saat ini 10 orang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Karena telah melakukan kegiatan pornografi dan pornoaksi di seputaran ruko di wilayah Kelapa Gading.
Informasi ini kita dapat dari masyarakat 2 minggu yang lalu.
Di mana kita mendapatkan informasi terhadap adanya kaum gay yang melaksanakan kegiatan pesta di salah satu ruko di Kelapa Gading.
Kemudian hasil penyelidikan kita memang betul sekali bahwa ruko tersebut sangat terprotek.
Apalagi pada saat akan masuk.
Ini betul-betul mereka lakukan pengamanan.